Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Kang Aming lihat Entut nggak? Tuti anak saya.
Tadi siang ada, saya ke sini ngobrol sama Tuti.
Nggak ada, Kang. Rumahnya dikunci.
Jelas sekarang sudah tujuan mereka.
Ini penculikan massal.
Dede lagi ke Ciraos lihat rumah.
Udah dapat rumahnya?
Min, kalau mau minum ambil sendiri ya.
Min, biaya pernikahan kamu habisnya berapa ya?
Oh, kalau itu Mimin teh nggak tahu, Mak.
Apa sama Ama yang ngurus semuanya.
Mau Mimin tanyain?
Iya, gak apa-apa tuh, Mak.
Nanti Mimin tanyain sama apa ya.
Iya Min, terima kasih.
Nikahnya di sini apa di Ciraos?
Maunya sih di Ciraos.
Di sini mah bukan kampung emak.
Mak teh mau cuma tanya itu aja.
Iya Min, emak nanya. Soalnya kan emak baru pertama kali nikahin.
Kalau gitu Mimin pamit ya, Mak.
Nanti kalau udah dapet kabar, Mimin kabarin sama emak.
Iya Min, sekali lagi terima kasih ya Min.
Berarti kamu itu diundang sama keluarga Mimin?
Iya, Pak Saum.
Nanti dari KUA setelah menghadiri pernikahannya Sobri.
Saya langsung ke rumahnya Mang Badrun.
Jaraknya dekat kok, Pak Saum, tidak jauh.
Dulu di Cibarengkok, pacaran mereka tidak disetujui.
Ustadz RW pindah ke sini ke Ciraos.
Maeros pindahnya ke Cidahu.
Tapi yang namanya jodoh.
Lihat Tuti nggak, Wak?
Kusoy ngeliat Tuti?
Oh, mungkin sama cucu.
Ya udah kalau gitu saya cari dulu ya, Wak.
Ke mana ya Pak Saum?
Iya, ke mana ini si Ako?
Ya.
Ya.
masa ini pak saum
Bisa.
masa ini pak saum
Bang.
Nuhun, Kang.
masa ini pak saum
tapi makasih wak
Ih.
Gak tahu, Aa juga bingung.
Aa jadi gampang tersinggung.
Iya, Esi paham.
Makanya kita harus terus bersama.
Insya Allah akan ada jalan keluarnya.
Kita harus cepat cari jalan keluarnya.
Nggak bisa cuma menunggu doang.
Udah, gak usah dibahas lagi.
Nanti udah ribut lagi.
Bah. Esi.
Udah lama?
Nggak ikut.
Kebiasaan banget si Tuti.
Pergi gak bilang-bilang.
kayaknya eco pak

Tadi siang ada.
Nggak ada, Kang.
Jelas sekarang sudah tujuan mereka.
Ini penculikan massal.
Cece tenang saja.
CAI akan turun tangan.
Permisi, Cek. Assalamualaikum.
Jadi mendingan ngomong sama Kang Idoi daripada sama dia.
Si Tuti.
Kalau kita pulang bawa buku.
Tapi kamu teh jangan sedih, Nin.
5 tahun ke depan.
Siapa yang lebih maju?
Saya juga senang bisa dekat lagi sama Kang Idan.
Seperti zaman kecil dulu.
Saya jadi lebih pintar.
Wawasan saya kebuka.
Saya juga senang, Nin.
Saya senang sama kamu teh.
Kamu teh penurut.
Itu tanda tandanya orang yang ingin sukses.
Ada apa lagi, Sep?
Saya ngasih uang ke kamu teh.
Bukan si Inin.
Ini Kang Asep.
Kalau nanti saya banyak uang.
Ke mana pun saya pergi.
Terima kasih, Kang Idan.
Kalau lagi nyanyi suaranya Opa Ustadz keren bingit.
Itu lagu kesayangan Opa Ustadz.
Her, opa Ustadz pelit. Masa sama aku main rahasia-rahasiaan?
TKP dirusak Kang Sobri, Komandan.
Jelas sekarang sudah yang mereka incar.
Ketua PKK hilang.
Dan ibu sekretaris hilang.
Irot, kamu lakukan prosedur 09 di rumah bendahara.
Dan kamu Adun tetap di ring.
Siap 01, Komandan.
Seminggu terakhir. Lebaran, Komandan. Lebaran terjadi di seluruh dunia. Kamu kalau menganalisa jangan asal-asalan. Maaf, Komandan.
Menculik Pak Ustadz RW dan Tuti.
Komandan, tadi teh Kang Sobri ngomong masalah menyendiri.
Kang Sobri bilang Pak Ustadz RW sedang menyendiri.
Dede juga bilang Maeros sekarang sering menyendiri.
Apa yang ditemukan.